Nah, apakah Anda nggak kesian? Huh? Ini ibu udah pada merengek semuanya.
Termasuk aku sendiri. Aku juga sangat sedih melihatnya nih. Gimana coba?
Di mana pertanggungjawaban Naila ini? Kita nih udah

absolute serant contracted ankapli siapa yang ikut instructions bayingkan

Tolonglah Naila.
Yang punya travel Naila itu siapa?
Modusnya tadi saya bilang ada yang menipu, menghimpun dana jemaah.
Tapi tidak berangkat dan digelapkan dananya, dibuat beli aset.
Kemudian ada juga yang sudah diberangkatkan tapi di sana ditelantarkan.
Maksudnya tidak sesuai dengan janji-janji pada saat menawarkan jasa umroh.
Ditelantarkan itu artinya tidak dipulangkan?
Tidak dipulangkan, jadi di sana hotelnya dibiarkan cari sendiri.
Kemudian tidak dibelikan tiket pulang, itu tidak diuruslah di tempat umroh.